Layang-layang berjenis naga ini berukuran sangat besar, yakni 100 meter.
Dan saat ini menjadi tren bagi penggemar layang-layang di Yogyakarta.
Orang yang ingin terbang dengan layang-layang harus duduk dan berpegangan pada sebuah kayu di tali layang-layang naga.
Dibutuhkan 5 orang untuk menerbangkan layang-layang ini.
Setiap akhir pekan, para pemain layang-layang mulai menerbangkan layang-layang naga dari sore hingga petang.
Karena hanya menjadi hobi,
Warga yang ingin mencoba sensasi terbang dengan layang-layang raksasa ini tidak dipungut biaya sepeser pun.
Rasanya pengen jatuh.
Setelah naik rasanya sudah Menegangkan atau gimana?
Meski memacu adrenalin, naik layang-layang seperti ini tidak disarankan bagi yang tidak terbiasa.
Karena belum memenuhi standar keselamatan sesuai dengan aturan.
Selain itu, masih banyak warga yang mengabaikan protokol kesehatan.
Edo Nirgantara, Bantul, Yogyakarta.